Pulsa murah, beli sekarang hanya di Motion Pay.
Bapak tidak usah merasa sungkan.
Dah, ibu-ibu dan bapak-bapak sekalian, hari ini juga bapak-bapak bisa menyerahkan zakatnya.
Di sana ada orang yang melayani.
Untuk apa bayar zakat?
Sekarang saya tanya.
Yang bisa membuat mereka menari lebih baik lagi.
Memancarkan cahaya dan juga menarik penonton lebih bergairah.
Kami tidak biasa memakai jampi-jampi.
Jadi biarkan mereka menari secara alami.
Kamu tidak tahu apa-apa.
Yang kamu tahu hanya soal tarif.
Soal menarik perhatian penonton.
Kamu tidak tahu.
Itu baru yang namanya tarian.
Dengan ini kalian bisa menari seharian penuh.
Dan membuat semua mata orang melotot melihatnya.
Apa tidak memberatkan rakyat, Dinda?
Tidak, Kakanda.
rakyat sudah dibubani
dengan rakyat dinda
dengan rakyat dinda
Rakyat.
dengan rakyat dinda
dengan rakyat dinda
Aja.
Pajak itu dari rakyat untuk negaranya.
Sedangkan zakat dari hambanya untuk Tuhan.
Aku harus menggagalkannya.
Dengan cara apa pun.
Bukan urusanmu.
Biasanya kalau yang galak-galak bawa harta banyak.
Pasti mereka habis tarik upeti Karsa.
Tapi serahkan dulu kantongnya. Apa?
Tidak mungkin melawan.
Aku sedang tidak melucu, Nini.
Bukan begitu, Gusti.
Melihat Gusti Senopati yang biasanya galak seperti macan kumbang.
Tapi tiba-tiba berubah begitu saja seperti anak.
Aku benar-benar sedang tidak tenang, Nini.
Karena kalau rencana ini sampai berhasil digalakkan,
Maka seluruh rakyat Pajajaran akan bersatu padu.
Menghimpun kekuatan, saling tolong menolong.
Dan akan sulit untuk dihasut.
Tenang, Gusti. Hal itu tidak akan pernah terjadi.
Percayalah, aku jamin.
Saat ini aku sedang membangun surga dunia.
Yang akan menenggelamkan mereka ke dalam kesenangan semu.
Gusti Patih lihat saja nanti.
Soal ini biar aku yang urus.
Gusti harus membujuk rakyat agar tidak membayar zakat.
Kamu tidak perlu menggurui aku.
Aku lebih tahu apa yang harus aku lakukan.
Bagus kalau begitu.
Sekarang kita urus urusan kita masing-masing.
Bapak-bapak dan ibu-ibu sekalian.
Seru rakyat Pajajaran.
Terutama yang muslim.
Berita gembira.
Di Pajajaran sudah berdiri.
Apa itu Baitul Mal?
Baitul Mal adalah tempat menampung.
Sekaligus membagikan harta zakat.
Infak, sodako dari rakyat.
Baitul Malnya adanya di dalam istana.
Saya mah tidak berani masuk ke istana, Den.
Hapunten ya, Den.
Bapak tidak usah khawatir.
Tempatnya bukan di lingkungan istana.
Tapi ada di ujung desa ini.
Jadi, Bapak tidak usah merasa sungkan.
Ibu-ibu dan bapak-bapak sekalian.
Hari ini juga.
Bapak bisa menyerahkan zakatnya.
Di sana ada orang yang melayani.
Iya, makasih, Den.
bapak sudah menerima
bapak sudah menerima
Untuk apa bayar zakat?
Yang nyangkul sawah kalian saha?
Ya tentu saja kami-kami juga, Kisanak.
Yang nanam padi.
Yang ngalirin air ke sawah kalian saha?
Ya kami juga.
Itu berarti hasil panen yang kalian peroleh.
Berasal dari usaha dan keringat kalian sendiri.
Jadi kenapa kalian harus bayar zakat?
Karena bisa membantu orang-orang yang kesusahan.
Kalau uang zakat yang kalian berikan itu benar-benar disalurkan.
Bisa jadi malah ditilep.
Ka dieu ka kantong pengurusna.
Bener oge.
Selama ini kita nggak kepikiran sampai ke situ.
Aya naon eta?
Daripada kalian memberikan uang kalian cuma-cuma ke pejabat kerajaan.
Mendingan bawa senang-senang.
Bisa bagoyang ciga.
Ya enggak? Kalau gitu, ayo kita berangkat.
Sepertinya tidak ada lagi orang yang mau datang, Den.
Mungkin sebentar lagi mereka juga datang.
Si Akang teh kumaha sih?
Orang teh yang kesabaran atuh, Akang.
Kalau mau berbuat kebaikan teh, akang mesti sabar.
Iya kan?
Tapi aneh juga, tadi waktu diumumkan banyak yang tertarik.
Terus pada ke mana ya mereka?
Lihat, itu hasil kerja saya.
Orang berbondong-bondong datang kemari, Gusti.
Bagus sekali, Kambayana.
aku sudah tahu
kamu sudah tahu
Penduduk bodoh!
Teruslah kalian bersenang-senang.
Teruslah kalian mabuk.
Jadilah kalian generasi pemabuk.
Generasi yang lemah.
Lupa. Jadi biar aku aja yang ngucapin salam.
Maaf Raden, akhir-akhir ini paman memang sering lupa, Raden.
Sekali lagi maaf. Bagaimana? Apakah sudah banyak yang datang?
Belum, Paman. Baru 3 orang.
Kenapa bisa begitu?
Padahal paman sudah membujuk mereka, Raden.
Paman sudah memberitahu bahwa zakat itu penting.
Untuk membersihkan harta agar berkah, membantu yang kesusahan.
Terima kasih, Paman.
Tidak perlu berterima kasih pada paman, Raden.
Karena itu sudah menjadi tugas paman.
Ele ele, Gusti Senapati teh berjiwa besar nya.
Jarang-jarang loh seorang petinggi kayak Gusti teh mau berjiwa besar.
Teruslah menunggu sampai tua sekalipun mereka tidak akan datang. Pan saya juga
Mereka lebih suka membelanjakan uangnya untuk beli tuak dan nyawer.